Hah, Pok, nambah, Pok. Pakai ayam, pakai telur, pakai itu gudeg, perkedel sama jengkol, jangan lupa tuh jengkol ya.
Bego, gue bayarin. Cepet, cepet, Po. Biarin dah, gue senengin hatinya dulu si Sobari. Baru ntar gue bisa naklukin dia. Nah, ya.
Sini.
Pak Haji, Pak Haji kan pengurus masjid.
Keputusannya langsung dong, nggak usah berbelit-belit.
Baiklah, saya selaku pengurus masjid.
Dan sebagai hakim akan memutuskan persoalan ini.
Jadi masalah ini segera kita lapor ke polisi.
Biar tidak ada lagi yang berbuat seperti beliau.
Ya, itu keputusan saya.
Saya jangan dilaporkan ke polisi.
Saya takut di penjara, Pak Haji Muhyiddin.
Tolong, nanti kalau saya di penjara.
Keluarga saya bagaimana, anak cucu saya?
Siapa yang ngasih makan, Pak Haji?
Tolong saya, Pak Haji. Saya berjanji.
Saya tidak akan mengulangi perbuatan saya, Pak Haji.
Tolongin saya takut di penjara, Pak Ustadz.
Bodoh amat. Udah Pak Ustadz.
Ini tidak bisa, ini pelajaran untuk yang seluruhnya yang nanti.
Akan berbuat lagi kalau kita bebaskan dia.
Hah, Pok, napa, Pok?
Pakai ayam, pakai telur, pakai.
Itu gudeg.
Perkedel sama jengkol jangan lupa tuh jengkol ya.
Lu beliin gue ikhlas apa enggak sih?
Ikhlas lu pesen yang banyak sampai bego.
Pok, cepet, Pok.
Biarin dah, gue senengin hatinya dulu si Sobari.
Nah, yaudah sini.
Makasih ya.
Sekarang terserah keputusan Pak Ustadz.
Kalau menurut saya, ini orang harus dilaporkan ke polisi.
Biar langsung dibui.
Setelah melihat kasus dari Pak Juremi.
Maka saya memutuskan.
Pak Juremi kagak jadi dibawa ke kantor polisi.
Kok dibebasin, Pak Ustadz?
Namanya pencuri harus dihukum.
Jangan dibebasin dong.
Nyurinya di masjid lagi, coba bayangin.
Masih bebas begitu, aduh, bagaimana sih?
Begini, Pak Haji, pertimbangan saya adalah.
Pak Juremi ini masih mempunyai istri dan anak-anak yang harus dia nafkahi.
Yang kedua, dia sudah berjanji akan mengganti.
Uang dari hasil barang yang dia curi.
Memang Pak Juraimi bisa membayar ganti ruginya? Hah?
Sedangkan untuk keluarga aja Pak Jarmi nggak punya apa-apa.
Bagaimana? Mau makannya susah.
Bagaimana kok bisa cicil cicil begitu?
Gak mungkin dong.
Tapi saya bersedia bertanggung jawab, Pak Haji.
Saya bersedia jadi marbot.
Walaupun tanpa digaji.
saya harus bergantung
Saya harus membayar berapa, Pak Haji?
Udah Pak Haji Muhyiddin, Pak Juremi harus bayar berapa?
Lam, sebaiknya lu jangan ikut campur.
Ini urusan kriminal.
Antara pengurus masjid dan terdakwa.
Biarkan dia melaksanakan tugasnya sesuai dengan tanggung jawab perbuatannya.
Haji Muhyiddin, jangan atas namakan masjid untuk menjolimi orang.
Eh, Haji Sulam, siapa yang menjual ini coba?
Saya kan cuma menegakkan kebenaran dan keadilan supaya selalu masjid ini dalam keadaan langgeng.
Baiklah, kalau Pak Sulam menanyakan berapa dendanya.
Yang paling pas Pak Ustadz yang bisa menentukan berapa yang harus dendanya dibayar.
Silakan Pak Ustadz.
Baiklah, seperti kata Pak Haji Muhyiddin tadi.
Yang salah harus tetap dihukum.
Jadi kalau Pak Juremi memang tidak mau dibawa ke kantor polisi.
Papa harus membayar denda sebesar 3

Itu baru benar, Pak Ustadz.
Supaya kas masjid kita makin bertambah.
Iya, uang kasnya untuk buat ikut koperasi lagi kan?
Lu diem lam.
Jangan nuduh begitu dong langsung sama gua.
Emang ada buktinya apa sama lu?
Mulut kamu tuh berbahaya, Lam.
Keputusan sudah dijatuhkan kepada Pak Juremi.
Dan kita tahu betul.
Bahwa Pak Juremi melakukan ini semuanya.
Untuk memberi nafkah kepada anak dan istrinya.
Hanya kepada semua jamaah ini yang merasa mampu.
Silakan mari kita bantu warga kita yang dalam keadaan kemalangan ini.
Mari kita semua masing-masing membantu semampunya.
Pak Haji Muhyiddin mau nyumbang?
Saya lebih dari itu bisa saya sumbang.
Tapi saya mau dia selesai dulu melaksanakan perkara dia.
Keluar dari bui, datang ke rumah saya.
Saya siapkan berapa yang diperlukan.
Pak Mali mau nyumbang?
Goloknya aja deh kembalikan. Nggak ada kayaknya, nggak ada Bu Haji. Gimana? Jalan kita.
Iya, ibu-ibu, ayo cuma sendiri.
Thank you.
Cepetan tuh.
Bu Haji datang.
Ibu-ibu kok pada nggak jadi?
Kenapa tuh ibu-ibu pada terburu-buru gitu lari?
Kagak tahu, Bu Haji.
Padahal tuh ibu-ibu udah pada sering ke sini.
Toko rame, banyak yang beli dong.
Lu bilang rame toko, kok duitnya cuma gocap?
Sialan, ini kagak adil, gua kagak terima nih.
Aku.
Yang membuat saya bahagia teh.
Pak Jeremy dibebaskan.
Emak ikut seneng deh dengernya.
Semua akhirnya pada saweran buat gantiin dendanya Pak Jeremy, Mak.
Emak teh kunaon?
Lam. Lam. Gimana perasaan lu?
Kita hidup dengan bercukupan.
Depan nih. Tapi di lingkungan kita.
Kelaparan. Gimana perasaan?
Ya gak tega.
aku enggak ngerti
baru gua dua
Gue nih pengen ngasih makanan buat si Juremi.
Buat keluarganya si Juremi.
Gimana pendapat lo, Lam?
Mudah-mudahan Allah memberi kemudahan.
Buat kita nih untuk nolong orang yang gak mampu.
Ya udah, sekarang lo siapin makanan ya.
Gue pengen gue sendiri yang bawain buat.